Banjir yang terjadi sejak 1 Januari sempat membuat sejumlah rute perjalanan KRL mengalami gangguan lantaran rel kereta api terendam air.
Namun pada Kamis siang, operasional perjalanan kereta dari Stasiun Tanah Abang sudah kembali melayani penumpang.
Dan untuk mengetahui bagaimana operasional KRL hari ini, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan VP Corporate Communication PT KCI, Anne Purba.
Selamat siang Ibu Anne, bisa mendengar suara kami?
Memasuki hari ketiga banjir melanda Jakarta, bagaimana operasional KRL hari
Ini, Bu, apakah masih ada jalur yang dialihkan atau ditutup? Operasional KRL hari ini berangsur normal, hanya satu lintas saja yang belum, yaitu Tangerang Duri, itu masih kami jalankan sampai Batu Ceper saja. Jadi Tangerang sampai Batu Ceper PP bisa kami jalankan, tapi kalau sampai ke Duri masih belum bisa karena sekitar Rawabuaya kebetulan kami juga sedang melakukan pengecekan, ini masih belum bisa dilalui karena air di atas rel masih
Lalu Ibu Ana, terkait rute yang terganggu selain rute Tangerang Duri ini, apakah ada rute lain yang masih belum berfungsi saat ini?
Sekarang rutenya untuk semuanya sudah.
Berjalan normal kecuali Tangerang Duri.
Lalu untuk rute alternatif dari jalur Tangerang Duri yang terganggu, apakah ada rute alternatif yang disiapkan, Ibu?
Ya, kami tetap jalankan, hanya saja Tangerang sampai Batu Ceper saja. Ya.
Lalu berdasarkan informasi dari BMKG terkait hujan ini sendiri, kita tahu bahwa ini belum puncaknya begitu Ibu Anne.
Lalu jika nanti puncak hujan ini terjadi,
Antisipasi apa yang disiapkan oleh KRL?
Tentu kita juga berkoordinasi aktif ya dengan PT KAI Daop 1.
Ini juga pola operasi yang kita lakukan 3 hari ini karena kesigapan petugas di dalam melakukan seperti membuat tanggul, kemudian memompa air pada titik-titik rawan.
Sehingga komuter lain itu masih tetap bisa dijalankan walau di beberapa area kemarin itu sempat ada pemotongan jalur.
Jadi memang kami mendapatkan informasi mengenai curah.
Hujan beberapa hari ke depan, tapi untuk petugas kami KCI dan KAI itu bekerja sama, standby di setiap titik rawan. Ya.
Lalu terkait warga yang beraktivitas dengan menggunakan KRL per hari ini, apakah ada peningkatan atau penurunan, Ibu Anne?
Ini kita memang untuk 2 hari, khusus tanggal 1 biasanya kita bisa melayani 800 sampai 1 juta penumpang.
Kemarin tanggal 1 itu 500.
Ribu, kemudian ini di hari tanggal 2 itu sudah naik ya, sekitar 600 ribu penumpang.
Hari ini tadi sampai pagi itu kami pantau ada 250.000 penumpang.
Baik, Ibu Ana, terakhir, adakah himbauan yang ingin disampaikan kepada masyarakat yang ingin beraktivitas atau bepergian dengan menggunakan KRL?
Ya, kepada pengguna jasa Commuter Line bisa terus mengupdate informasi tentang.
Penanganan banjir dan pola operasi terbaru dari Commuter Line melalui KRL Access yang bisa di-download di Android maupun iPhone.
Kemudian dengan follow account @komuterline untuk mendapatkan informasi jadwal dan 24 jam.
Pengguna jasa komuter lain atau masyarakat yang ingin berpergian dengan komuter lain bisa menghubungi kami di 02.
Ya, baik, terima kasih Ibu Anne Purba, VP Corporate Communication PT KCI sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.